Kami kembali ke kasus terkait Novel Baswedan, sudah tersambung melalui sambungan telepon dengan anggota tim kuasa hukum Novel Baswedan,
Haris Azhar di Jakarta. Selamat sore, Bang Haris.
Ya, Bang Haris, tadi kita sudah mendengarkan paparan dari tim pakar dalam tim pencari fakta untuk mengungkap kasus.
Siraman air keras yang menimpa klien Anda ini. Respon Anda dulu sejauh ini mengenai paparan hari ini seperti apa, Bang Haris?
Pertama, TGPF ini cuma suara lapangan aja ya, karena ujungnya hanya merekomendasikan mencari tiga pelaku.
Tiga pelaku itu saya pikir otak kejahatannya ternyata tiga pelaku lapangan yang sebetulnya dari hari-hari awal sudah dipetakan.
Nggak usah TGPF, keluarganya Novel sama tetangganya juga bisa ceritain soal itu.
Yang berikutnya lagi, TGPF tidak menjelaskan apa hubungan.
Tersebut dengan 6 kasus yang ditangani KPK yang katanya jadi latar belakang penyerangan ini. Gitu.
Ya kan tiga pelaku lapangan terus tiba-tiba menemukan motifnya begini, terus hubungannya di mana?
Apakah tiga orang ini adalah orang yang menjadi pesakitan koruptor yang ditangani oleh KPK atau gimana.
Terus TGPF juga gagal menemukan kesalahan penanganan polisi atas kasus Novel selama ini. Kok berlama-lama ini polisi selama
Ini masalahnya apa?
Nah, TGPF nggak memotret itu.
Terakhir TGPF kayaknya mau menyalahkan Novel dan KPK ya dalam soal penanganan enam kasus itu.
Nah ini saya tapi juga nggak dibuktikan kesalahannya di mana gitu.
Artinya 6 bulan bekerja ini tidak ada sesuatu yang baru begitu untuk mengungkap atau membuat kasus ini semakin terang begitu, Bang?
Ada sih yang baru.
Yang baru itu ya menunjukkan bahwa TGPF.
Ini nggak menemukan apa-apa yang signifikan, itu yang baru.
Kalau kemudian kita melihat tadi juga disampaikan bahwa ada beberapa kasus besar high profile yang kemudian mendasari kenapa kemudian ada serangan kepada Novel.
Menurut Anda korelasinya apa sebenarnya ini?
Ini kan tidak bisa serta merta menjadi sesuatu yang.
Linier begitu, karena ini memang dari awal sudah seperti ini adanya begitu.
Saya juga nggak paham ya kenapa 6 kasus itu temuan.
Temuan itu sebenarnya menarik sih ya.
Tapi hubungannya apa dengan tiga orang pelaku itu?
Nah, apakah dalam laporan itu juga disebutkan tiga orang pelaku itu sebetulnya menggunakan motornya siapa?
Dan kalau di investigasi kita yang awal-awal, informasi coba kita kumpulkan bahwa dia menggunakan motor milik salah seorang.
Nah, itu lalu mereka tiga orang ini pernah ditahan oleh polisi, lalu kenapa dilepas?
Nah, itu mestinya kan direview semuanya.
Kenapa mereka bisa meminjamkan motor selama berhari-hari, ada hubungan apa?
Nah, itu yang harusnya disampaikan.
Narik ke atas siapa otaknya sebetulnya.
Quote and quote orang besar di balik kasus ini yang juga tidak bisa diungkap.
Ini juga tidak bisa secara terang benderang diungkap oleh TGPF hari ini.
Masa udah gembar-gembor minggu lalu.
Atau yang meriksa tiga jenderal, ujung-ujungnya cuma mau nyebutin bahwa tiga pelaku lapangan.
Yang menurut saya nggak usah polisi.
Kayaknya rumah Novel juga sudah bisa ngomong soal itu.
Kalau mantan Kapolda Metro Jaya yang namanya juga disebut dalam kasus ini dan tim TGPF ini kemudian membantah keterlibatan, komentar Anda seperti apa?
Kalau info yang saya punya memang Pak Iwan Bule itu mantan Kapolda Metro itu memang waktu itu dia bukan sebagai pelaku.
Dia itu tahu bahwa ada upaya untuk menyerang Novel.
Dia sebagai polisi, pejabat Polri, Polda, dia membuat pengamanan buat Novel.
Jadi memang publik juga jangan menghakimi Pak Iwan Bule.
Pak Iwan Bule itu diperiksa dalam konteks dia tahu soal itu.
Nah, keterangannya dia itu kan sebetulnya penting.
Tapi juga nggak muncul di laporan TGPF ini.
Poin yang mana yang disampaikan oleh TGPF yang merupakan kesaksiannya Pak Iwan Bule.
Kemudian seberapa yakin
Anda Bang Haris dengan tim teknis ini ada kabar eskrim di sana, ada Densus 88 di sana.
Untuk kali ini benar-benar mengungkap secara terang kasus ini?
Ya kalau terang hanya sekedar mengejar tiga orang itu, saya optimis.
Pasti tiga orang itu dalam waktu dekat ketangkep.
Tiga orang itu aja ya pelaku lapangan ya.
Jadi ini TGPF lapangan lah namanya.
Walaupun kemudian namanya juga tidak disebutkan siapa tiga orang ini ya.
Ya itu juga kalau itu sih sebenarnya di.
Kalau lihat pemberitaan satu tahun.
Setengah yang lalu juga udah banyak nama-namanya.
Terima kasih Bang Haris Azhar.
Tim kuasa hukum Novel Baswedan.